assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Iya, Pak Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wassalatu.
Kita semua bisa berkumpul di sini.
Di tempat yang mulia ini.
Untuk melaksanakan sholat Idul Fitri.
satu sawal seribu empat ratus tiga puluh delapan hijriah
400.
untuk melaksanakan sholat a'idul fitri
Kami sebagai panitia.
Mengingatkan.
Bagaimana tata cara sholat Idul Fitri.
Yang akan kita lakukan ini.
Sama halnya dengan sholat-sholat lainnya.
Ditambah dengan 7 takbir.
Setelah kita membaca doa iftitah.
Takbirnya.
Dengan 5 takbir.
Sebelum kita membaca suratul Fatihah.
Kita membaca subhanallah.
Sama dengan sholat-sholat lainnya.
Dilanjutkan dengan khotib.
Membacakan.
Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu.
Jangan meninggalkan tempat dulu.
Sebelum khotib selesai.
Untuk imam dan khotib hari ini.
Dari saya sekian.
Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Thank you.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Allahu akbar, Allahu akbar.
Asyhadu an la ilaha illallah.
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'ala.
Shalah, hayya 'alal falah. Qad qamat.
Sholatu qad qamatis shalah. Allahu.
Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil.
Alamin. Ar-Rahmanir.
Maliki yaumiddin. Iyyaka.
Na'budu wa iyyaka.
Nasta'in. Ihdinas siratal.
Mustaqim. Siratal ladzina an'amta.
Alaihim ghairil.
Maghdubi alaihim waladdallin.
Innallaha wa malaikatahu.
Yusalluna.
Assalamualaikum.
Wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Nahmaduhu wa nasta'inu.
Yudlillahu fala mudhillalah wa man.
Yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu.
La ilaha illallah.
Asyhadu anna Muhammadan.
Setelah sebulan penuh kita menunaikan ibadah puasa.
Pada hari ini kita bersama-sama bisa merayakan hari raya.